Benih lobster disembunyikan dalam 5 koper yang berasal dari daerah pesisir Jawa Timur.
Lima orang penyelundup juga ditangkap.
Terhadap 5 koper di bagasi pesawat yang akan terbang menuju Singapura pada 22 Februari 2018.
Saat diperiksa, ditemukan 71.982 benih lobster yang dibungkus dalam 193 kantung plastik.
Estimasi kerugian negara ditaksir mencapai 14,4 miliar rupiah.
Petugas menangkap 5 orang tersangka.
Satu tersangka berinisial PMW berperan sebagai pengendali.
Dan empat tersangka yakni IEA, AJ, PF, dan MRW berperan sebagai kurir.
Rencananya seluruh benih lobster akan dikirim ke negara Vietnam.

Benih lobster jenis mutiara punya nilai ekonomi tinggi.
Satu ekor bisa dijual seharga Rp50.000.
Untuk harga 1 kg lobster dapat mencapai 1 juta hingga 2 juta rupiah.
Menurut Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti,
Penyelundupan benih lobster mulai berlangsung sejak tahun 2000.
Hal ini mengakibatkan produk lobster Indonesia turun dari ribuan ton mencapai tersisa 300 ton.
Tujuan utama ekspor ilegal benih lobster adalah Vietnam.
Di mana seluruh benih lobster berasal dari Indonesia.
Sehingga nilai ekspor lobster Vietnam mampu mencapai
Triliun rupiah per tahun. Jadi Vietnam itu ekspornya melebihi 30 triliun lobster.
Dan tidak satu ekor pun bibitnya itu ada di Vietnam. Semuanya dari kita.
Masa
Kita mau biarkan terus, kan tidak boleh.
Saat ini, kelima tersangka masih diperiksa dengan melibatkan Bareskrim Mabes Polri.